Bergabung dengan saya malam hari ini ada Menteri Pariwisata Republik Indonesia, ada Pak
Arief Yahya. Selamat malam, Pak Arief. Hai, malam Fani. Melalui sambungan Skype, Pak Arief, saya harus
Mengucapkan mungkin salah satunya melalui Kementerian Pariwisata yang akhirnya bisa.
Membawa sekali lagi ada prestasi membanggakan salah satu destinasi wisata Indonesia kali ini.
Pulau Jawa yang menjadi salah satu atau nomor satunya pulau terbaik di dunia. Tapi saya harus
Tanya, apa sih sebenarnya keunggulan Pulau Jawa kalau kita lihat dibandingkan berapa? 14.
Kompetitor lainnya, termasuk ada Bali, kemudian juga ada Lombok, Pak Arief. Oke, jadi pertama selamat.
Untuk Indonesia karena tiga pulau terbaik di dunia ada di Indonesia. Jadi nomor tiga.

Nomor 2 Pulau Bali, dan nomor 1 Pulau Jawa.
Apa yang membuat ketiga pulau kita ini menjadi yang terbaik? Secara singkat bisa saya ceritakan tadi.
Fani udah banyak cerita, tapi World Economic Forum juga selalu menetapkan cultural dan natural.
Resources kita itu selalu top 20 di dunia. Jadi orang lain dunia mengatakan bahwa Indonesia itu.
Indah, culturalnya indah, nature-nya juga indah. Dan yang paling penting, keindahan ini sekarang.
Dipromosikan. Jadi kita punya produk yang bagus, lalu promosinya juga diakui oleh dunia. Jadi begitu.
Oke, Pak Arief, kalau saya nggak salah, koreksi kalau saya salah, tahun ini target dari Kementerian
Pariwisata mendatangkan 15 juta wisman, bukan? Di 2018 17 juta ya. 17 juta tahun ini, 2018. Targetnya di 2019.

Juta itu target dari presiden.
Oke, bagaimana akhirnya upaya dari Kementerian Pariwisata untuk mendatangkan angka 20 juta target itu?
Karena kan selama ini yang jualanannya nih yang orang-orang tahu di luar nih kebanyakan Bali, kemudian Lombok gitu.
Oke, jadi kalau di pariwisata dikenal dengan rumus 3A.
Yang pertama atraksi. Untuk atraksi jangan khawatir, tadi udah kita katakan pulau-pulau terindah di dunia ada di Indonesia.
Yang kedua, amenitas atau akomodasi juga jangan khawatir.
Pada saat yang sama, Travel and Leisure, majalah pariwisata terbesar di dunia, juga memberikan penghargaan top 100 hotel terbaik di dunia.
Dan nomor satunya ada di Indonesia.
Yaitu Hotel Four Seasons Resort Sayan di Bali.
Dan A yang ketiga akses.
Nah, akses ini memang kita agak lemah karena tidak terlalu banyak low cost carrier di Indonesia.
Tapi tahun ini Indonesia akan mempunyai low cost terminal.
Jadi LCC terminal.
Sehingga nanti penerbangan ke Indonesia akan lebih murah.
Sehingga akan lebih banyak.
karena kita tidak dapat menerbangan ke indonesia
Dengan demikian target 20 juta saya rasa optimistik bisa kita capai.
Dan menjadikan pariwisata sebagai penghasil devisa terbesar di Indonesia. Oke.
Menarik kalau tadi Pak Menteri bilang kan sebenarnya yang jadi magnet kan adalah apa yang menjadi kearifan lokal.
Kemudian juga kebudayaan lokal, kuliner, atraksi.
Kan semuanya serba lokal nih.
Bagaimana akhirnya bisa nggak sih kalau misalnya kita jualanan untuk bagaimana

Jadi kalau misalnya turis wisata mancanegara ini datang ke Indonesia, ini nggak hanya tinggal di hotel-hotel mewah.
Tapi dia juga bisa tuh misalnya tinggal-tinggal di rumah penduduk.
Itu juga menjadi salah satu di list dari Kementerian Pariwisata nggak sih, Pak?
Jadi program utama, jadi benar Fani.
Dan kita tahu budaya itu akarnya di desa-desa.
Kemenpar bersama Kemendes sekarang membuat 2.000 desa wisata.
Dan Wisman dan Wisnus kita arahkan sekarang untuk mengunjungi desa wisata yang sedang kita bangun itu.
Nanti total sampai 2019 kita akan mempunyai 2.000 desa wisata di Indonesia.
Baik, terima kasih sekali lagi.
Sekali lagi kami ucapkan selamat, mudah-mudahan ini semakin memacu penghargaan prestasi dari dunia pariwisata untuk Indonesia yang bisa mengharumkan nama Indonesianya.
Sekali lagi Pak Menteri di mata dunia.
Sekali lagi terima kasih sudah bergabung dengan kami, Bapak Arief Yahya, Menteri Pariwisata Republik Indonesia.